Sejumlah warga memprotes kebijakan Presiden Donald Trump yang melarang warga tujuh negara Muslim untuk memasuki Amerika Sabtu pagi di depan Kedutaan Amerika Serikat di Jakarta.
Mereka berasal dari grup anti-Trump dan penggiat pro hak azazi manusia.
Mereka meneriakkan sejumlah tuntutan No Ban, No KKK, No Fascist USA kepada Presiden Trump di depan Kedutaan Besar Amerika.
Walaupun sedikit, para demonstran ini bergabung dengan jutaan pengunjuk rasa lainnya di dunia untuk melawan kebijakan Presiden Donald Trump yang baru.
Tak hanya dengan meneriakan tuntutan tersebut juga disampaikan pada spanduk dan poster.
Demo anti-Trump juga berlangsung di kota-kota lainnya di dunia di depan Kedubes Amerika.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Periscope.
Dengan mahasiswa Indonesia Agnia Adzika di London, Inggris.
Selamat sore waktu Indonesia, Agnia.
Ya, Agnia, saya bisa lihat di belakang Anda.
Sepertinya demonstrasi yang dilakukan ini besar sekali atau seperti apa?
Bagaimana Anda bisa menceritakan demo yang
Ya. Ya, terima kasih Ratu Nabila. Sekarang saya sedang berada di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat di London. Dan
Ratusan atau bahkan ribuan warga di London berkumpul di depan Kedutaan Besar untuk melakukan aksi long march menuju
Tempat di mana Perdana Menteri Theresa May bekerja.
Dan meskipun kita bisa lihat di sini hujan, tapi masyarakat di London tetap bersemangat untuk kemudian melakukan aksi long march.
Yang akan dimulai sebentar lagi dan berakhir di Downing Street.
Dan mereka memprotes kebijakan Theresa May yang mendukung atau mengundang, maksud saya, mengundang Donald Trump untuk mengunjungi Inggris dan bertemu dengan Ratu Elizabeth, Ratu Nabila.
Ya, Agnia, para warga yang berdemo saat ini, apakah kemudian mereka warga Inggris ataukah juga?
Warga meneriakan "Refugees are welcome."
Ya, Agnia, warga di belakang Anda, apakah mereka semua ini warga dari Inggris?
Inggris, tapi ada juga warga Amerika.
Dan bahkan tadi saya bertemu dengan beberapa orang.

Occupy our colleges, shut down this country.
Di luar.
Libya juga ada, kemudian ada Palestina, dan juga ada.
Dari Suriah atau Suriah maksud saya. Dan Ratu Nabila, ini adalah aksi kedua dalam
Sepekan untuk menolak kedatangan Trump ke Inggris. Aksi yang pertama.
Pada Senin malam waktu setempat di London dan mereka memprotes kebijakan May untuk mengundang Trump.
Baik, terima kasih Agnia, mahasiswi Indonesia langsung dari London.